Kita nggak bisa, sob. Udahlah, kita pulang aja.
Kita nggak akan menang, percuma kita memakan waktu.
Waktu adalah pedang.
Apa sih? Udah deh, Kal, kamu tunggu di sini aja, oke?
Biar aku yang periksa. Kamu tunggu sini aja udah.
Aku tahu mereka emang jago.
Tapi anak pesantren juga bisa sejago mereka.
Kalau lo menang, permintaan maaf lo gua terima.
Tapi kalau lu kalah, nah, sepedanya buat kita.
Cakep tuh, Bos.
Aduh bang, janganlah bang.
Kita kan cuma main-main doang. Tadi aja hampir mau ketabrak, Bang.
Ya udah, kita balik dulu ya ke Kunanta.
Eh, taruh dulu kau.
Oke, tantangan kita terima.
Nah, mantep kayak gitu.
Gimana kalau kita samperin?
Oke juga. Yuk.
Itu si Najwa sama Utami itu mau gimana sih?
Mereka bertiga mau kabur.
Kamu itu ndak boleh suuzon.
Susun itu tidak baik tahu.
Siapa tahu aja mereka mau ke toilet.
Setidaknya juga kalau mereka mau izin ke toilet itu pasti izinnya sama aku.
Juga ya.
Ah, emang sih.
Si Amalia itu selalu cari perkara.
Ayo, kita pergi aja.
Kamu tuh kenapa sih dari tadi bengong di pinggir, gak main sama kita?
Lagi bosen tahu.
Kok kamu bikin kita kayak kepo gitu ya?
Aduh, gimana nggak bete coba.
Lihat deh, dari tadi itu kita main sepeda cuma muter-muter di situ doang.
Aku itu mau cari mainan yang lebih seru.
Yang bikin kita nggak bosen, bete.
Mau nggak?
Ayo.
Karena sekarang udah siang, waktunya kita kembali ke pondok pesantren ya.
Kok kita balik ke pesantren Kunanta sih, Mister?
Pak Ustadz, kan kita di sini baru sebentar.
Iya Pak Ustadz, saya baru bolak balik, belum naik sepeda, belum naik apa.
Kita sekarang pulang ke pesantren dan di sana saya akan berikan tantangan permainan bola.
Apakah kalian setuju?
Aja, kita nggak akan menang, percuma kita memakan waktu. Waktu adalah pedang.
Apa sih? Udah deh, Kal. Kamu tunggu di sini aja, oke? Biar aku yang periksa. Kamu tunggu sini aja udah. Aku.
Tahu mereka emang jago, tapi anak pesantren juga bisa sejago mereka. Sobri, Sobri, kita tuh nggak bisa, udahlah.
Liatin tuh, ah, anak buah gua mantep kan mainnya? Ya, lu mah apaan nggak bisa. Coba.
Tapi aku bisa diadu.
Kalau kamu tunggu sini aja, oke?
Lagi ngumpetin skillnya. Ya biasanya sih gitu kalau anak santri.
Jago dia. Iya. Paling enak sih mangga udah.
masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk
Itu main sepedanya udah. Udah. Tapi ngapain yang balik sepeda cuma satu, yang dua lagi ke mana?
Pasrikiti, ceritanya tuh panjang. Buset. Iya. Lah panjangnya nggak begitu kali. Kepala saya sampai digigit ke pagar begitu. Iya, maaf Pasrikiti ini. Ya. Haikal.
Apaan pergi?

Lah belum. Kapan jalannya sama Ustadz Musa, sama Srege, ngapa nanya sama saya? Iya.
Mereka main sepeda sampai ninggalin lapangan.
Kita sama Ustadz mikir mereka.

minha punya mulutnya kamu automatic sabar anak anak pergi sampai itu suami itu sisters grup dengan selamat mengetahui maka mungkin kita bisa melihat allah itu sesuai dengan lahir niatya rusak nih
Alias maka dari itu.
Nyari mereka.
Ya, ya udah, ya udah.
Kalian boleh cari.
Ya, tapi jangan keluar. Kalian.
bukan itu saya yang uang
Bolanya. Sabar. Aduh, Ustaz. Diselip, diselip. Enak, Ustaz. Sabar, Ustaz, sabar. Enak. Gimana?
Anak-anak itu. Nah.
urusannya udah kelar ya
Udah selesai ya?
Alhamdulillah udah Ustadz.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ya udah kalau gitu kita bagi-bagi tugas aja sekarang ya.
Gak usah marah marah ya.
Gak usah panik.
Harus dingin kepala.
Harus sejuk hati.
Gak usah marah-marah.
Emosi.
Udah, kalau gitu sekarang.
Kita bagi tugas saja.
Latihan bola aja dulu sama anak anak ya.
Nah, terus Pak Srikiti.
Buat nyari Haikal sama Sobri.
Sedangkan Ustazah Nuyuy.
Istirahat aja, istirahat ya.
Gak usah, Ustadz.
Nyarinya berdua bareng saya ya.
Biar saya sendiri aja.
Ustadz lebih baik cari Haikal sama Sobri.
Tapi saya mau taruh koper saya dulu ya.
Tadi begitunya nggak imbang di sini.
Ini yang pegel di sini.
Ntar lo gua tunjukin dulu.
Biar dia pada ngerti.
Kita nggak pukul aja sob daripada.